Laga panas akan kembali hadir pekan ini dari kota Manchester.
Tidak hanya perebutan gengsi rival sekota.
Tapi juga unjuk gigi antar pelatih yang telah memiliki rekor cukup mengkilap di berbagai kompetisi.
Dan untuk membahas seperti apa pertandingan Derby Manchester sudah hadir di studio kami.
Pandit sepak bola Justinus Laksana. Selamat datang, Coach.
Baik, kita mungkin sebelum kita mulai lebih detail melihat seperti apa nanti permainan.
Tanpa Pogba, menurut Anda ini pukulan mental bukan sih bagi Manchester United?
Kalau kita melihat data ya, bukan pendapat saya, kita bicara data.
Pada saat dari awal musim Pogba bermain sampai dia cedera.
Jadi memang mereka bermain jauh lebih atraktif, tidak bertahan.
Hanya bertahan lawan Liverpool kalau nggak salah.
Selain itu mereka bermain sangat variatif, serangan dari bawah, dari atas.
Dan banyak sekali variasi-variasi yang diterapkan.
Dan semenjak Pogba cedera, mereka lebih bermain oportunis.
Lebih dengan bola-bola atas walaupun tetap menang.
Hanya sekarang dengan kembalinya Pogba, permainan yang sebelum itu masih belum begitu kelihatan.
Cuman sayangnya malam ini Pogba tidak akan hadir.
Kita tidak bisa melihat Pogba ya, tapi kita harus perhatikan juga seperti apa sebenarnya pertarungan dari sejumlah pemain kunci.
Di lini tengah kita mempunyai Nemanja Matic dan juga Fernandinho.
bagaimana menurut anda kontribusi kedua pemain
Oke, harus diakui bahwa Matic ini salah satu pembelian terbaik dari MU.
Dia bisa dibilang sebagai missing.
Link bridging antara bertahan dan menyerang.
Karena MU sudah memiliki banyak defense box to box dan dia sangat bisa mengadaptasikan diri kepada midfielder lainnya.
Sehingga missing link ini terjadi antara menyerang dan bertahan.
Fernandinho tahun-tahun sebelumnya so-so, tapi tahun ini dia bermain luar biasa sebagai defensive box to box.
Tergantung apakah City lebih bermain menyerang.
Atau sedikit bertahan.
Tapi dia selalu mengadaptasikan diri terhadap dua pemain di depannya, which is De Bruyne dan Silva.
Baik, ini berarti sejauh ini Anda melihat bahwa pemain ini sebenarnya cukup efektif juga ya bermain di masing-masing tim.
Sangat, dan mereka layak menjadi starting line up ya kalau menurut saya.
Oke, kita lihat juga seperti apa sebenarnya formasi yang akan diturunkan oleh kedua tim.
Kita mulai dari tuan rumah terlebih dahulu ya.
Kalau saya sih perhatian satu ya.
Biasanya sosok ini itu kan.
Munculnya sebagai super sub, tapi kali ini dia masuk di awal.
Rashford nggak ada.
Anda melihat dia ini akan cukup efektif tidak ya dalam permainan kali ini?
Perannya itu akan sangat terlihat tidak pada?
Kalau saya bilang Rashford memang tampil beberapa match terakhir sebagai starting line tidak begitu memuaskan.
Dan jadi sangat layak bahwa Martial diberi kesempatan.
Seperti juga Lingard yang selalu menjadi pemain cadangan.
Terakhir dia main sebagai starting line up dan bermain luar biasa.
Jadi ini adalah pemicu yang dilakukan oleh Mourinho untuk memotivasi secara psikologis bahwa pada saat mereka diberikan kesempatan untuk bermain.
Mereka akan tampil all out.
Jadi untuk saya formasi seperti ini adalah yang layak semua pemain.
Adalah pemain yang tiap minggu bermain, terutama Young dan Valencia memiliki season yang luar biasa.
Bermain selalu hebat, bagus dari sisi menyerang maupun bertahan.
Dan Lukaku juga tampil bisa dibilang walaupun tidak selalu cetak gol tapi kontribusinya juga luar biasa.
Kalau kita perhatikan mungkin dari pola permainan seperti ini, Coach, ya, misalnya dari lini tengah.
Kita juga tahu bahwa biasanya kalau kita melihat bahwa pemain-pemain bertipe cepat itu seperti Lukaku dan juga Martial kemudian.
Tetapi di sini ada nama Herrera yang mungkin tidak menggantikan Fellaini.
Apa saja mungkin pilihan yang dimiliki oleh Manchester United dalam hal ini?
Apakah mungkin menarik?
Lukaku lebih ke depan.
Kalau saya bilang tidak.
Saya lebih melihat ini seperti begini, Martial Lingard didukung oleh, sorry, Martial Lingard mendukung Lukaku.
Kedua pemain ini bisa, sorry, Ya. Ya, tinggal di clear ya. Kedua pemain ini bisa masuk ke dalam ataupun ke luar sayap.
Nah, di sini yang kita lihat peran sangat penting adalah Valencia dan Young.
Apakah mereka lebih cenderung mendukung untuk menyerang atau lebih bertahan?
Nah, pada saat mereka memiliki 5 pemain untuk menyerang, nah kedua pemain ini lebih bertahan.
Seperti saya tadi katakan, Matic lebih beradaptasi terhadap Herrera.
Herrera adalah pemain box to box yang sering kali mendukung Lukaku atau tiga pemain depan.
Pada saat mereka diserang, peran tiga center back ini sangat penting.
Dalam arti apakah mereka lebih melebar atau menjadi sebuah blok di tengah.
Tapi dengan tidak ada Lukaku ya, pilihan strategi yang mungkin akan.
Tidak ada Pogba.
Tidak ada Pogba maksud saya.
Ya, dengan tidak ada Pogba.
Pilihan apa mungkin dilakukan untuk semakin mensupport Lukaku di depan supaya bisa mengacak-ngacak pertahanan Manchester City?
Kalau saya melihat lebih peran dari Herrera untuk bisa melakukan supply.
Jadi Herrera lebih menggantikan Lukaku sebagai supplier kepada tiga pemain depan ini.
Bagaimana dengan mungkin pola penyerangan, apakah masih akan mengandalkan dari sisi kanan?
Karena selama ini kita tahu bahwa MU cukup dominan dari sisi kanan seperti itu.
Enggak juga, kalau saya bilang Young memiliki peran juga luar biasa.
Kali ini dia sudah mulai ini ya.
Coba saya hapus dulu ya.
Karena malam ini saya melihat ada sedikit perubahan. Saya tidak melihat bahwa MU akan bermain seperti biasa.
Ini kemungkinan besar akan dimanfaatkan oleh.
Dalam arti dia akan lebih bermain bertahan.
Bahkan Lukaku, Martial maupun
Akan ditarik ke tengah.
Jadi yang terjadi adalah saya melihat ada dua blok.
Satu blok bertahan dan blok pertama di depan untuk menghadang serangan-serangan MU.
Nah, sekarang peran yang penting adalah kalau menurut saya dua ini.
Apakah mereka lebih menyerang atau lebih bertahan?
Sehingga mereka bisa menjadi 5 defender di belakang.
Oke, berarti ini terlihat bahwa bisa dikatakan tetap mengandalkan strategi counter attack. Counter attack.
Karena minggu lalu mereka mendapat beberapa counter.
Jadi tiga pemain yang akan bermain ntar malam memiliki kapasitas yang luar biasa.
Speed, skill dan killer instinct ya.
Dan itu akan dimanfaatkan oleh Mourinho sepertinya minggu lalu.
Walaupun mungkin minggu lalu juga fansnya MU agak deg-degan juga kan melihat MU digempur terus.
Tapi ternyata balik lagi.
De Gea juga mungkin harus siap ya.
Kalau saya bilang seandainya MU tidak memiliki De Gea, mungkin MU berada di ranking 6 sekarang.
Bukan di ranking.
Dua. Jadi ini kiper luar biasa.
Memiliki segalanya save dan nyaris butuh goal deflection atau gol bunuh diri untuk bisa melewati De Gea.
Kita beralih ke selanjutnya.
Kita lihat lagi strateginya.
Kalau Anda melihat.
Ya, ini mungkin tidak usah diragukan lagi ya.
Aguero seperti itu.
Tapi biasanya kita melihat bagaimana bahwa City itu selalu menyerang lewat tengah.
Sedikit sekali dari kiri.
Walaupun membuka ruang dari kiri tapi akan kembali ke tengah.
Dan kemudian menyerahkan kepada De Bruyne ataupun Aguero ataupun Silva.
Bagaimana Anda melihat, apakah mereka akan tetap mengandalkan pola permainan seperti itu?
Jadi peran tiga ini adalah sangat penting dalam arti tidak hanya Silva, De Bruyne atau Fernandinho.
Tapi lebih dari pergantian posisi.
Pada saat Silva turun ke bawah atau Fernandinho bisa ke depan.
Nah, dia selalu beradaptasi dengan tiga pemain.
Ini adalah kuncinya.
Kita lihat minggu lalu pada saat kedua pemain ini bermain tidak terlalu bagus.
Mereka kesulitan cetak gol.
Karena banyak sekali passing and passing lahir dari kedua pemain ini ke Sane, Aguero maupun Sterling.
Baik, berarti sepertinya masih menggunakan strategi yang sama.
Kalau di lini tengah ini.
Peran dari Fernandinho bisa dikatakan buat mensupport ya.
Mungkin memutus aliran bola juga.
Tapi apa mungkin pilihan, formulasi apa yang mungkin untuk menahan counter attack yang akan dilakukan oleh MU seperti yang kita bahas tadi?
Kalau saya bilang peran yang sangat penting ada di Kyle Walker maupun Fabian Delph.
Sejauh mana mereka melakukan membantu serangan.
Karena pada saat mereka membantukan praktis ada satu.
Pemain yang maju ke depan.
Jadi kedua pemain ini harus lebih berhati-hati, tidak terlalu menyerang, lebih masuk ke dalam.
Membantu kedua center back ini agar pada saat di counter attack mereka siap menampung serangan balik dari MU yang sangat berbahaya.
Baik, tapi salah satu juga pemain yang bisa dikatakan cukup mempunyai speed cepat yang selama ini juga mengandalkan bola-bola dari kaki ke kaki.
Kita tidak melihat di starting line up.
Anda melihat ini bagian dari strategi atau justru dia juga mungkin di pertandingan akan diturunkan?
Ini anak masih muda ya.
Jadi dia baru pertama kali main, dia butuh waktu lagi untuk adaptasi.
Apalagi di depannya ada Aguero musim lalu setengah musim datang sering kali cedera.
Jadi dia tidak selalu bermain sebagai starting line up.
Dan untuk saya ini hal yang bagus dalam arti pada saat dia diberi kesempatan, dia selalu Ya, dengan sepenuh hatinya ingin tampil all out. All out gitu ya?
Jadi saya rasa ini hal yang layak.
Dan itu juga berlaku untuk Sane musim lalu.
Awal-awal juga tidak terlalu bagus, tapi tahun ini bermain juga luar biasa.
Mungkin waktu ya yang akan menunjukkan siapa mereka.
Dan juga kalau kita lihat misalnya beberapa gol yang terjadi ke gawang City, sebutlah seperti melawan Southampton, itu lahir dari set piece.
Anda melihat MU juga akan memanfaatkan peluang ini mungkin dari corner atau dari

apa faktor error yang mungkin terjadi di lini pertandingan
Pertahanan sehingga set piece bisa beralih menjadi gol bagi lawan yang melawan City.
Justru saya melihat lawan MU kemungkinan besar gol-gol yang terjadi untuk City berada dari bawah, bukan set piece.
Karena MU sangat luar biasa dengan bola-bola atas.
5 pertandingan pertama di musim ini, pada saat mereka menang dengan skor besar 3-4-0, gol pertama selalu berasal dari bola-bola atas.
Nah, ini akan dimanfaatkan karena mereka memang memiliki pemain yang ada 3, 4, 5.
Pemain yang memiliki kekuatan dengan bola atas.
Dan itu lebih dimanfaatkan oleh MU daripada City yang lebih mengandalkan bola-bola bawah.
Berdasarkan passing dari Silva maupun De Bruyne.
Baik, terakhir Coach.
Prediksi skor, siapa yang akan lebih unggul?
Di kandang Manchester United loh. Iya.
Tahun lalu mereka juga sempat menang ya 1-2.
Kalau saya bilang seandainya MU berani bermain menyerang.
Saya lebih unggulkan City.
Tapi kalau MU lebih bertahan, saya rasa lebih ke seri.
Lebih ke seri.
Kalaupun menang itu kira-kira berapa skornya?
Ini akan tipis.
Tipis ya, 1-0 atau 1-2.
Ya, selisih satu gol.
Selisih satu gol ya.
Baik, Coach Justin, terima kasih sudah membahas.
Nanti kita juga harus menunggu seperti apa jalan pertandingan, pastinya panas ya.
Sebagai fans netral kita harus menikmati.
Baik, Coach Justin, terima kasih sudah hadir di Studio 2 CNN.